Artis dan penyanyi Sherina Munaf dikabarkan positif COVID-19 dari hasil tes PCR pada 7 Juli 2020.
Pada unggahannya di media sosial ia menyebut, padahal tidak pergi ke mana-mana selama sebulan.
Protokol kesehatan yang ketat sudah ia dan keluarga jalankan sejak tahun 2012.
Namun memang ia mengatakan masih ada celah karena sang ayah masih harus pergi keluar untuk membeli kebutuhan.
Selain itu, artis Ussy Sulistiawaty juga positif COVID pada bulan Maret.
Ussy mengatakan bahwa dirinya merupakan orang yang ketat protokol kesehatan.
Mulai dari mengonsumsi vitamin lengkap, bahkan berolahraga menggunakan masker.
Namun memang Ussy mengakui ia terpapar saat tidak menjaga pola hidup sehat.
Usi berpuasa tidak sahur dan beraktivitas berlebihan.
Hal serupa pun terjadi dengan orang-orang di sekeliling kita yang ketat prokes, namun tetap terinfeksi COVID.
masker yang diperlukan untuk mengembangkan keadaan
aku tuh orangnya prokes banget aku tuh selalu pakai masker
bahkan kalau aku kerja aku tuh kalau mau pakai masker kn sembilan puluh lima atau enggak masker aku tuh double
Terus juga selalu bawa hand sanitizer, selalu bawa.
Hand sanitizer itu selalu ada yang dua gitu, yang aerosol yang buat udara sama yang buat semprot gitu.
Tapi karena memang kita juga nggak bisa menolak, nggak bisa menghindar dari virus.
Ini kan virusnya di mana-mana ya.
Mau aku berusaha untuk di rumah aja, tapi kalau misalnya memang
Dari sekitar nggak ada kesadaran juga pasti kitanya juga kena gitu.
Ini juga yang dialami Indri, seorang ibu sekaligus wanita karir yang terinfeksi COVID baru-baru ini.
Kalau untuk semua orang sih taunya di kantor saya memang prokes banget gitu.
Soalnya ke mana-mana pasti bawa semprotan.
Ke kamar mandi juga bawa semprotan gitu.
Kemudian kalau untuk makan siang, saya nggak pernah bareng.
Pasti makan sendiri di meja sendiri.
Memang apa namanya, waktu saya terpapar itu teman-teman kantor pada kaget gitu.
Kenapa kok sampai saya sebegitunya bisa kena?
Kenanya itu saya tanggal 8 memang dalam kondisi drop.
Dalam kondisi drop itu, hampir 2 minggu saya begadang, itu ngajarin sekolah itu ujian akhir.
Ucapan ketat prokes tapi masih terinfeksi pun berdatangan kepada mereka.
Lalu mengapa ini bisa terjadi?
Dari sharing tersebut, sebenarnya terdapat beberapa penjelasan yang menjawab.
Epidemiolog Griffith University Australia, Diki Budiman mengatakan,
Hal-hal tersebut memang masih bisa terjadi karena ada celah.
Positivity rate atau presentasi rata-rata kasus positif di Indonesia memang sangat tinggi.
Maka resiko penularannya pun tinggi.
Penularan yang paling banyak terjadi saat ini adalah dari droplet dan aerosol.
Yakni partikel-partikel dari pernafasan yang ada di udara.
harus disadari. Artinya apalagi di Indonesia yang ya kita berpapasan dengan siapa, misalnya ada menerima paket, ya harus ya kalau mau mencegah ya udah paketnya simpan, bayarnya online.
Dia sudah nggak ada, kita ambil.
Dengan potensi yang meningkat, penggunaan masker yang tidak tepat bisa menjadi celah.
Maka penggunaan masker dua lapis dan rapat sangatlah penting.
Bahkan jika perlu gunakan masker satu lapis di rumah karena tanpa disadari.
Celah terbesar juga ada pada klaster keluarga.
Protokol kesehatan ketat di saat-saat seperti ini tidak hanya harus dilakukan di ruang tertutup.
tapi juga di ruang terbuka.
Imunitas yang menurun pun juga bisa menjadi pemicu.
Maka hidup sehat, makan makanan bergizi, dan melakukan vaksinasi harus dilakukan.
Terkait orang-orang dengan yang ketat protokol kesehatan.
Cenderung mereka lebih aware dengan situasi apa yang dialaminya, kerawanannya.
Sehingga dia periksa, sehingga dia tes.
Kalau orang awam, ya nggak peduli.
Kalau orang yang udah nggak care itu ya makanya bukan berarti dia nggak terinfeksi.
Tapi dia nggak peduli. Dia.
Menjaga protokol kesehatan dengan ketat tidak ada yang percuma.
Karena jika kita terpapar, kita pun melindungi orang terdekat.
Yang ketat saja masih bisa terinfeksi.
Terus apa Anda memilih untuk lengah?
Sandra Insanasari, Kuncoro, Jakarta.